Sebelumnya Bareskrim Polri langsung bergerak mengusut aliran uang yang diduga hasil penjualan sabu. Polisi mengatakan ada dugaan sebagian dari hasil penjualan narkoba digunakan Sofyan untuk membiayai kegiatan politiknya.